Sorotan berikutnya, Saudara, polisi mengungkap penyebab kematian RN.
Perempuan berusia 34 tahun yang ditemukan tewas di sebuah ruko di Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Korban mengalami pendarahan setelah menggugurkan janin yang dikandungnya.
Sementara itu, Agustam yang merupakan kekasih korban
Meninggalkan korban dan membawa sejumlah uang serta telepon seluler korban.
Kasus tewasnya RN di sebuah ruko di Kelapa Gading, Jakarta Utara akhirnya terungkap.
Setelah unit Reskrim Polsek Kelapa Gading menangkap Agustan yang merupakan kekasih korban.
Polisi menyatakan korban dan tersangka sempat menggugurkan atau sepakat menggugurkan janin berumur 4 bulan hasil hubungan di luar nikah.
Namun usai menggugurkan janin, korban mengalami pendarahan.
Tersangka meninggalkan korban sendiri sambil membawa uang dan telepon seluler korban hingga akhirnya korban ditemukan tewas.
Bagian tubuh lain yang terbuka, artinya adalah luka dari dalam.
Bisa karena pendarahan, kemudian setelah dilakukan pemeriksaan ternyata ada upaya untuk menggugurkan janinnya.
Sehingga kemudian karena dilakukan secara tidak profesional dan dilakukan tidak dengan standar kesehatan.
Maka kemudian mengalami pendarahan.
Dalam pengendaraan ini tidak dilakukan pertolongan secara cepat terhadap korban.
Sang tersangka justru mengambil handphonenya dari penguasaan korban.
Kemudian dia meninggalkan korban, pergi ke Lampung, sejalan dengan itu korban mengalami pendarahan dan.
Tersangka pembunuhan perempuan di Kelapa Gading, Agusta, meminta maaf pada keluarga besar korban.
Dirinya mengaku menyesali perbuatannya.
Ia mengakui ia dan korban telah menjalin hubungan gelap selama 3 tahun.
Sejak di kampung halaman di Lampung.
Mohon maaf yang sebesar-besarnya atas kesalahan saya dan saya sangat menyesalinya.
Semoga korban diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Agustami, tersangka pembunuhan perempuan yang ditemukan tewas bersimbah darah di sebuah
Ruko di Jalan Boulevard Raya, Kelapa Gading, Jakarta Utara pada Sabtu 20 April 2024 lalu.
Ditangkap di kediaman orang tuanya di Teluk Betung Barat, Lampung.
Penangkapan pelaku dilakukan berdasarkan olah tempat kejadian perkara.
Yang dilakukan kepolisian saat menerima laporan penemuan jenazah korban.
Dari pemeriksaan saksi dan CCTV yang ada di ruko,
Polisi berhasil mengidentifikasi pelaku dan melakukan pengejaran.
Usai ditangkap, pelaku kini dibawa ke Polsek Kelapa Gading.
Untuk menjalani pemeriksaan lebih lanjut.
Di Jakarta terjadi peristiwa pembunuhan yang terduga pelaku dan tersangkanya berasal dari Bandar Lampung.
Yang itu tepatnya di Jalan Haji Sulaiman, Kelurahan Keteguhan, Kecamatan Teluk Betung Timur, Kota Bandar Lampung.
Tersangka ditangkap di rumahnya atas nama Agustami.
Yang kemudian dibawa oleh Kanit Reskrim Polsek Kelapa Gading.
Ke. Saat ini.
Pelaku telah diamankan di Polsek Kelapa Gading untuk mempertanggungjawabkan kejahatannya.
Pelaku dijerat dengan pasal pembunuhan dan pencurian dengan pemberatan.
Dengan ancaman maksimal 15 tahun penjara.